Tadi koalisi, ya harapan kita tentu teman-teman lain akan bergabung dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Komunikasi antara Gerindra dengan PAN tentu terus berjalan.
Gerindra dengan Golkar pun terus berjalan.
Nah, komunikasi kami ini pun kami laporkan, kami berikan informasi perkembangannya kepada teman-teman PKB.
Karena sekali lagi koalisi Gerindra dan PKB ini sangat solid ya.
Komunikasi kami dengan partai politik yang lain terus kami sampaikan kepada teman-teman PKB.
Jadi sekali lagi koalisi ini, sekali lagi pengambil keputusannya Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Tapi seandainya ada partai lain yang bergabung, insya Allah ketua umum partai itu bersama-sama Pak Prabowo dan Gus Muhaimin akan duduk bareng untuk mendiskusikan siapa kandidat yang terbaik.